Ya, kejahatan seksual terhadap anak yang sudah meresahkan dengan cepat direspon oleh Istana Kepresidenan.
Dengan mengeluarkan Perpu nomor 1 tahun 2016 tentang perlindungan anak.
Perpu yang disebut banyak orang dengan nama Perpu Kebiri ini memberikan tambahan hukuman.
Bagi pelaku kejahatan seksual anak, termasuk hukuman kebiri kimia dan pemberian alat.
Atau pemasangan alat deteksi elektronik.
Untuk membahasnya sudah bersama kami di studio saat ini.
Ada anggota DPD RI dari DKI Jakarta Fahira Idris.
Selamat malam Mbak Fahira, terima kasih sudah hadir.
Lalu ada Ketua Komnas Perempuan Azriana.
Mbak Azriana, terima kasih sudah hadir bersama kami malam ini.
Saya ke Mbak Faida terlebih dahulu.
Jadi inilah jawabannya menurut Anda?
Inilah yang akan efektif nanti.
Saya sudah menunggu Perpu ini sudah sangat lama dan saya sangat berbahagia hari ini.
Sangat mengapresiasi sekali Pak Jokowi yang sudah menandatangani Perpu nomor 1 tahun.
Dan saya sedikit yakin ya, dan sangat yakin bahwa sahabat-sahabat saya di
DPR RI juga akan menyetujui Perpu ini.
Anda sangat bahagia, artinya memang inilah jawaban permasalahannya.
Karena apa ya, akhirnya kita punya regulasi yang baru.
Sebuah regulasi yang menunjukkan komitmen negara untuk perang terhadap kekerasan anak.
Terus kemudian sebuah regulasi yang menegaskan bahwa kekerasan terhadap anak ini adalah kejahatan yang luar biasa.
Selama ini Indonesia dikenal sebagai surganya pedofil.
Saya yakin kalau perpu pemberatan hukuman ini berlaku, Indonesia akan jadi nerakanya pedofil.
Jadi orang tidak akan mungkin melirik pedofil.
Pedofil itu mungkin akan pindah negara.
Dia mencari mangsa-mangsa berikutnya.
Jangan coba-coba untuk masuk ke Indonesia.
Mbak Azriana, bagaimana perspektif Anda melihat Perpu yang salah satu isinya adalah kebiri kimia?
Ya, kita menyayangkan ya.
oh justru menyayangkan anda ini
Ya, Komnas Perempuan menyayangkan Perpu yang.
Sangat kontroversial selama ini.
Ini kemudian ditandatangani oleh presiden draftnya.
Dan seperti yang kami sudah sampaikan dalam banyak kesempatan sebelum ini.
Bahwa persoalan yang kita hadapi sekarang terkait dengan hukuman maksimal.
Pemberatan hukuman untuk pelaku perkosaan, pelaku kekerasan seksual.
Adalah di penegakan hukumnya.
Jadi bukan dibentuk hukuman.
Nah, kalau apa tadi.
Seperti apa gambarannya penegakan hukum?
Ini kan adalah bagian dari yang akan ditegakkan juga.
Saya beri contoh saja.
Forum Pengada Layanan itu organisasi masyarakat yang sejumlah organisasi masyarakat yang melakukan pendampingan terhadap perempuan dan anak korban kekerasan.
Melakukan kajian terhadap 47 kasus kekerasan seksual di tahun 2015 yang lalu.
Kasus perkosaan tepatnya, yang dilaporkan ke polisi, ke penyidik.
yang dilaporkan ke polisi
Yang dilaporkan ke polisi. Ya.
Jadi ini kan kasus kekerasan seksual susah terungkap ya, kita semua sudah tahu banyak faktornya.
Jadi maksud Anda sebenarnya peraturan perundangan tentang hukumannya sudah cukup sebenarnya.
Tinggal bagaimana penegakannya.
Penegakan hukumnya yang tidak serius diterapkan.
Hukuman maksimal kita rata-rata hukuman perkosaan itu antara 3, 4 tahun dan paling tinggi 8 tahun.
Tapi katakanlah begini, katakanlah ada, ini berarti kan lain soal sih sebenarnya.
Misalnya gini, ketika Ya, memang. Ya, lain soal memang.
Kalau misalnya kemudian Perpu Kebiri ini tetap ada, tetapi penegakan hukumnya juga diawasi juga oleh pemerintah dan semakin baik, Anda setuju Perpu Kebirinya?
Ya, saya rasa tidak perlu ada perpu kebiri, tidak perlu ada bentuk hukumannya.
kalau penegakan hukumnya adalah untuk pemberatan hukuman
Penegakan hukumnya.
Karena ini bisa menjerahkan kalau diterapkan dengan serius.
Siapa sih kita bahkan mengenal hukuman seumur hidup loh.
Dan hukuman 20 tahun juga itu sudah ada di dalam KUHP.
Jadi sebenarnya tidak ada yang.
Kalau penegakannya baik sesuai dengan aturan ada dan hukuman seberat beratnya sudah ada, artinya tidak perlu gini.
Tidak perlu lagi.
Kita sekarang hanya membuang-buang uang untuk menyusun perpu.
Tapi saya ingin tanyakan dulu, setuju tidak Mbak Faira?
Sebenarnya tidak perlu ada ini bereskan dulu saja penegakan hukumnya dengan peraturan yang sudah ada sebelumnya.
Ya, perbedaan pendapat itu kan biasa.
Ya, apa dalam hal ini saya juga ingin mengajak teman-teman Komnas Perempuan untuk mendukung juga Pak Jokowi.
Karena apa? Di Perpu ini kan intinya kan adalah pemberatan hukuman.
Minimal saja 10 tahun ya.
Maksimal 20 tahun, ada penjara seumur hidup, dan bahkan hukuman mati.
Selain itu juga ada mengatur penambahan.
Jadi ini kalau kebirnya kan penambahan.
Penambahan pidana seperti kebiri kimia.
Banyak yang salah paham dipikir kemirinya potong.
Terus kemudian melanggar hak asasi manusia.
Tidak, ini kebiri kimia dengan jangka waktu tertentu.
Dan juga ada.
Waktu tertentu ya.
Dan ada penguapan identitas.
Itu penting ya.
Dan juga ada pemasangan alat deteksi elektronik pelaku kekerasan seksual tersebut.
Dan itu tidak untuk pelaku kejahatan seksual anak.
Banyak juga yang salah paham.
Kan beberapa tokoh berbicara.
Tapi kalau pelakunya anak, kasihan dong.
No, no, no. Ini bukan untuk anak.
Ini untuk dewasa.
Ini untuk pedofil.
Ini untuk sex addict.
Dan mereka juga akan melewati tes dari psikolog dan psikiater.
Jadi tidak sembarangan kemudian semuanya diperlakukan seperti itu.
Dan ini sejak tahun 90-an sudah dilaksanakan di 9 negara.
Efektif menurut anda?
Sangat efektif.
Ada Inggris, Dan Norwegia tidak memberlakukan lagi.
norwegia justru melakukan
norwegia justru melakukan
Ada Amerika.
Amerika, bayangkan Amerika apa ya, mereka betul-betul masalah HAM itu kan sangat keras.
Tapi mereka.
Korea Selatan dan sebagainya.
Ada negara-negara yang tidak memberlakukan karena apa?
Mungkin kasus kekerasan seksualnya tidak tinggi.
Jadi untuk Indonesia saya rasa penting sekali kita mengaminkan ya, menyetujui.
Tapi menurut Mbak Azriana tadi sebenarnya tidak perlu.
Bersetuju.
Ada pemberatan hukuman semua kita bersetuju.
Jadi dan menurut kami Komnas Perempuan, kami mendukung dong upaya.
Bahkan kami mengapresiasi Presiden menyatakan kekerasan itu kejahatan luar biasa.
Yang penanganannya juga harus luar biasa.
Nah, penanganan yang luar biasa ini yang beda pendapat.
Jadi saya melihat ya, nanti ketika Perpu ini disahkan, tidak ada lagi ruang untuk hakim, ya, polisi.
Atau yang lain-lain untuk menjatuhkan hukuman yang biasa-biasa saja.
Kan dari dulu saya menyebutkan, saya ingin melihat seorang hakim yang melakukan terobosan ya, sesuatu yang luar biasa ya.
Yang sekarang ada ini biasa-biasa saja.
Sangat biasa-biasa saja ya.
Kemarin saya kebetulan mendatangi yang.
Kalau tanpa perpu ini kira-kira mungkin tidak Bu Azriana bahwa ini hanya akan biasa-biasa saja vonisnya?
Kalau tanpa ada perpu itu.
Menurut saya tidak.
Yang berlaku kan aturan hukum tidak dijalankan.
Hukuman maksimal itu tidak pernah diterapkan loh.
Itu satu dua kasus atau hampir sebagian banyak?
Rata-rata kasus yang masuk ke pengadilan.
Itu hukuman tadi saya sebutkan, hukuman untuk pelaku perkosaan paling tinggi yang pernah ada itu, yang apa itu 8 tahun.
Rata-rata tiga.
Padahal yang peraturan perundangan menyediakan berapa tahun?
KUHP menyatakan 12 tahun itu yang perkosaan biasa, bukan dengan pemberatan.
Kalau pemberatan bisa sampai hukuman seumur hidup.
Ya, kemudian Undang-Undang Perlindungan Anak menyatakan 15 tahun.
Tapi kita tahu Kediri kemarin malah itu 9 tahun gitu.
Jadi persoalannya menurut saya kita semua selama ini belum serius untuk menjalankan aturan yang sudah ada.
Sibuk membuat aturan baru.
Sekarang kita bikin aturan baru.
Apakah benar setuju Anda kalau ini bahwa ini hanya akan membuang-buang?
Kalau tadi sebentar, Mas.
Kalau tadi Mbak Fahira menyebutkan nanti hakim tidak bisa lagi memberikan putusan yang ringan.
Bagaimana kasus itu bisa sampai ke pengadilan?
Kalau dia tidak pernah sampai ke pengadilan karena segala persoalan yang saya sebutkan tadi.
Tidak akan pernah ada putusan yang berat, yang maha berat itu.
Oke, baik. Nanti kita akan lanjut lagi.
Benarkah ini hanya merupakan membuang-buang biaya begitu untuk permasalahan ini?
Kami akan segera kembali untuk mengulasnya.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kalau boleh saya garis bawahi tadi di segmen sebelumnya, setuju bahwa ini kejahatan luar biasa.
Dan ini membutuhkan upaya tindakan hukum yang luar biasa pula, hukuman yang berat juga. Perbedaannya tindakan luar biasanya.
Perlu Perpu ini sebagai pemberatan, tetapi menurut Mbak Azriana sudah ada sebenarnya.
Sudah ada sebenarnya, cuma tidak dilaksanakan dengan baik.
Dan ini disebut hanya membuang-buang biaya.
Jelasin dulu, membuang-buang biayanya seperti apa sih?
Ya itu tadi ya, kalau menyusun perpu itu kan butuh biaya, butuh anggaran.
Sidang-sidang untuk merumuskan, mengesahkan dan sebagainya itu butuh anggaran.
Kemudian nanti untuk pelaksanaan eksekusi kebiri itu akan butuh anggaran.
Untuk membeli chip pendeteksi itu akan butuh anggaran.
Kalau memang itu sangat dibutuhkan, anggaran seberapa besar pun tidak masalah.
Tetapi karena sudah ada aturan perundangan yang sebenarnya cukup kuat. Ada kita sudah.
Kita sudah punya pilihan lain tanpa harus mengeluarkan biaya ekstra.
Tapi kenapa kita tidak mengambil pilihan itu?
Yang kedua, menurut saya ya, daripada biaya itu dipergunakan untuk sesuatu yang sebenarnya kita tidak perlukan.
Karena sudah ada pilihan lain.
Lebih baik biaya itu digunakan untuk mempermudah akses korban terhadap pemulihan.
Jadi mindsetnya sebenarnya bagaimana prioritasnya perlakuan negara terhadap korban.
Iya, harusnya itu digunakan untuk memulihkan korban, mendekatkan aksesnya.
Kita tahu berapa banyak korban kekerasan seksual sulit sekali untuk menjangkau layanan kesehatan.
Untuk mendapatkan layanan konseling, untuk bisa.
Itu real ada ya kesulitan ya para korban mendapatkan akses itu ya?
Kasus yang kemarin di Bogor.
Yang anak perempuan 2,5 tahun yang diperkosa itu.
Batita ya, Batita.
Orang tuanya mengatakan mereka tidak bisa datang ke P2TP2A yang ada ke rumah sakit yang ada di Cibinong.
Sekarang itu yang kita pikirkan bagaimana korban bisa.
Ini hanya akan menjadi sebuah pemborosan saja kalau soal pemberatan sebenarnya sudah ada di peraturan perundangan sebelumnya.
Saya kira Pak Presiden didampingi oleh para.
Menterinya ya sudah memikirkan ini kan jauh ke depan.
Semua aspek pasti semua difikirkan.
Dan ini juga diperlukan komitmen dari polisi, Kejagung, hakim ya untuk memaksimalkan hukuman-hukuman ya.
Terutama juga Mahkamah Agung dan Komisi Yudisial tentunya harus memonitor.
Komnas Perempuan kan sudah ada juga nanti untuk memonitor. Semua.
Semua rasanya pasti akan memonitor.
Termasuk saya juga ya.
Jadi artinya kalau saya tidak terlalu memikirkan hal itu.
Para korban merasa ya.
Tidak pernah mendapatkan keadilan.
Bayangkan dalam waktu 5 tahun terakhir ini.
Angka kekerasan seksual terhadap anak-anak sudah tembus angka 21,6 juta.
Ini 5 tahun loh.
Kita merdeka dari tahun berapa?
Coba dikali ke belakang.
Berapa jumlah
Tapi ada perspektif lain yang soal ini.
Saya pernah mendapatkan perspektif lain yang mengatakan bahwa begini.
Tingginya angka yang dilaporkan ini.
Bisa juga menjadi sudut pandang lain bahwa.
Sudah berani para korban, sudah banyak para korban.
Berani melaporkan.
Nah, oleh karena itu.
Ini kan Perpu ini muncul.
Ada sebabnya dong belakang.
Kalau kita mundur ke belakang, kenapa?
Selama ini kan kita selalu berteriak.
Tetapkan ini sebagai kejahatan luar biasa.
Semua meminta itu.
Dan ditetapkan sebagai kejahatan luar biasa.
Oleh karena itu penanganannya luar biasa, salah satunya Perpu.
Jadi menurut saya ini kan jawaban yang kita minta juga sebelumnya.
Jadi marilah kita bersama-sama mensupport ya.
Terus kemudian misalnya ada kekurangan.
Ya kita sarankan ke Pak Presiden apa saran dari kita.
Saya juga berharap teman-teman di DPR ini akan menyetujui.
Ukuran ini akan efektif atau tidak nanti seperti apa?
Karena sama-sama memantau.
Kalau dari Mbak Faira sendiri melihat ukuran efektifnya nanti seperti apa?
Apakah angkanya turun tadi?
Semestinya turun.
Dan juga bicara Perpu ini kan tidak hanya bicara hukuman ya.
Kita kan tadi juga seperti disebutkan Mbak Adriana.
Bicara masalah bagaimana pendampingan korban ya.
Bagaimana pendampingan kepada keluarga korban dan lain sebagainya.
Jadi nggak hanya.
Kita nggak hanya bicara.
Ya memang yang paling mengerikan itu hukuman kebiri.
Tapi sebetulnya banyak sekali.
Terhadap korban termasuk dalam perpu itu tidak? Tidak. Iya.
Artinya pada saat menetapkan hal ini itu harus terjadi.
Dan itu juga peran dari pemerintah daerah masing-masing juga untuk fokus.
Dan juga untuk membantu hal-hal seperti misalnya disebutkan tadi.
Tidak ada biaya dan lain sebagainya, itu tidak boleh terjadi tentunya.
Akses begitu ya.
Baik, terakhir harus fair juga begitu Mbak Azriana.
Ini memberikan kesempatan kepada pemerintah untuk melihat bagaimana efektivitas.
Akhirnya kan kita harus berkata seperti itu.
Tapi bagaimana dari Komnas Perempuan menilai ini efektif atau tidak?
ukurannya apa kalau kami belum tahu
Putusan untuk pelaku kekerasan seksual, kita lihat ya nanti itu seperti apa.
Berapa kasus kekerasan seksual termasuk perkosaan yang sampai ke proses peradilan?
Itu harus kita cek.
itu dulu begitu ya
Kawan di forum pengada layanan mereka kan tersebar di seluruh Indonesia ya, organisasi masyarakat itu.
Mereka akan setiap tahunnya kan melakukan pendataan.
Jadi mereka tahu dari kasus mereka dampingi yang mereka sudah adukan ke polisi, berapa yang kemudian masuk ke pengadilan, berapa yang mandek dan sebagainya.
Itu yang akan menjelaskan kepada kita nanti efektif atau tidaknya kan.
Jadi saya pikir ya kalau kemudian sekarang sudah dikeluarkan ya sudah.
Tapi memang kita mau bicara apa lagi, kita lihat bagaimana implementasinya.
Hanya saja saya sayangkan karena pada saat bersamaan perempuan dan anak korban kekerasan untuk mengakses visum saja itu tidak mudah.
harusnya itu yang menjadi prioritas kita
Iya, itu untuk satu visum bisa sampai 2 juta sampai 2,5 juta yang kita dengar informasi dari pendamping.
Bayangkan kalau keluarga yang tidak mampu atau tidak semua orang mudah mengakses BPJS dan sebagainya.
Dan tidak selalu juga itu mudah diakses.
Ada banyak prosedur yang harus ditempuh.
Jadi seharusnya kita berpikir bagaimana membebaskan biaya visum untuk perempuan korban kekerasan supaya visum itu kan visum kan bukti.
Apakah sebaiknya ini usulan juga kepada pemerintah agar fokusnya selain tadi soal perpu untuk hukuman pemberatan hukuman.
Juga dikeluarkan lagi peraturan perundangan yang baru tentang perhatian terhadap korban.
Beberapa waktu yang lalu kami sudah bicara dengan Ibu Menteri Kesehatan, Mensos, Ibu Yohana juga ya.
Bahwa itu juga akan menjadi bagian.
Terutama BPJS itu harus meng-cover.
Jadi ini harus didorong juga seperti ketika mendorong Perpu ya.
Mungkin kita membuat.
tidak usulan saja ya mbak fahira ya
Pikirkan juga yang lain-lain gitu.
Oke, kita beri kesempatan kepada pemerintah kalau begitu.
berilah kesempatan dan setuju
Kalau memang kondisinya adalah darurat kekerasan seksual terhadap anak, nanti akan dinanti kapan kita keluar dari kondisi darurat itu.
Dan harusnya kalau darurat dia harus terlihat dampaknya dalam waktu cepat.
dalam waktu cepat ya
kita tidak bisa menolak
Kita akan lihat seperti apa.
Ini akan ditagih nanti oleh Komnas Perempuan dan kita semua di sini.
Terima kasih Mbak Faira, terima kasih Mbak Azriana telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.